Merebaknya kasus virus corona di Indonesia membuat pemerintah menetapkan status siaga darurat pandemi virus corona.
Penetapan status ini dilakukan melalui Kementerian Kesehatan sesuai dengan Undang-Undang Kebencanaan.
Yakni status di atas kejadian luar biasa karena terjadi secara global.
Juru bicara penanganan dan pencegahan virus corona Ahmad Yurianto mengatakan,
Penanganan penyebaran virus corona dilakukan dengan mengerahkan semua elemen negara yang dipimpin Menteri Kesehatan.
Selain itu, pemerintah menanggung semua biaya pengobatan dan perawatan pasien yang positif terinfeksi virus corona. Beberapa waktu yang lalu, Menteri sudah menyatakan siaga darurat pandemi.
Jadi ini mbahnya KLB. Kalau KLB kan cuma situ satu tempat, satu tempat. Ini seluruh dunia, sehingga tidak disebutkan sebagai KLB.
Oleh karena itulah maka di dalam undang-undang kebencanaan ini sudah jelas bunyinya.
Bahwa di dalam kondisi seperti ini semuanya ditanggung negara.
Ahmad Yurianto juga menambahkan, pemerintah akan meningkatkan kewaspadaan setelah dua WNI terkonfirmasi positif terpapar virus corona.
Pemerintah tak lagi menunggu status seseorang menjadi pasien dalam pengawasan untuk melakukan pemeriksaan spesimen.
Saat ini sudah ada 137 rumah sakit rujukan dari semula 100 rumah sakit yang bisa menangani pasien yang terjangkit virus corona di seluruh Indonesia.
Tiap hari kan ada update hasil PCR kita seluruh Indonesia.
Dan jumlahnya semula ada 100 rumah sakit sebagai rujukan, sekarang sudah menjadi 130.
Dan beberapa rumah sakit swasta juga sudah menawarkan diri.
Ini terus kita benahi.
Kita sempurnakan setelah dengan betul-betul ada kejadian kasus.
Kemarin ada dua kasus.
Menko Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhajir Effendi menyatakan.
Pemerintah juga terus melakukan penelusuran dari sejumlah suspek virus corona di Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.